Urusan kecil-kecil, tapi sekarang ini semuanya sensitif.
Urusan kemarin misalnya yang berkaitan dengan kompor listrik.
Itu betul bahwa kita memang harus konversi ke
Tapi timingnya bukan sekarang.
Komponennya 1.800 artinya apa?
Kita akan merubah dari yang biasanya pemakai 45.
Menjadi pemakai di atas.
Di rakyat hal-hal seperti itu menjadi sebuah goncangan.
Hati-hati ini, jadi hal-hal seperti ini memang harus.
Yang berkaitan dengan rakyat, hati-hati polisinya.